Perjalanan menggunakan kereta api luar biasa ini ditujukan untuk masyarakat yang dikecualikan.
Sesuai aturan penerapan protokol pencegahan COVID-19.
Di antaranya pekerja di pelayanan penanganan COVID-19.
Fungsi ekonomi penting, pertahanan dan keamanan.
Kesehatan, kebutuhan dasar,
Orang yang memiliki keluarga inti sakit keras atau meninggal hingga repatriasi.
Penumpang sudah bisa membeli tiket kereta api secara langsung di 8 stasiun.
Sebelum hari keberangkatan di Stasiun Gambir.
Stasiun Cirebon, Semarang, Tawang, dan Bandung.
Pembelian tiket tidak bisa diwakilkan dan harus memenuhi syarat agar terhindar dari paparan COVID-19.
Penumpang datang ke stasiun untuk melakukan reservasi atau pembelian tiket.
Diharuskan menunjukkan dokumen-dokumen.
Sesuai dengan yang dipersyaratkan oleh surat edaran gugus tugas.
Di antaranya dokumen yang menunjukkan negatif.
Atau bebas dari COVID.
Adanya juga surat tugas dari instansi terkait.
Dan dokumen-dokumen penunjang lainnya.
Ada tiga rute perjalanan jarak jauh yang dibuka untuk kereta luar biasa.
Yang pertama, rute Gambir Surabaya Pasar Turi PP jalur utara.
Penumpang bisa naik atau turun di Stasiun Gambir.
Cirebon, Semarang Tawang, dan Surabaya Pasar Turi.
Rute kedua, kereta api dari Gambir, Surabaya Pasar Turi PP.
Lewat jalur selatan.
Penumpang bisa naik dan turun di Stasiun Gambir.
Yogyakarta, Solo Balapan, dan Surabaya Pasar Turi.
Dan rute terakhir yaitu Bandung, Surabaya, Pasar Turi PP.
Penumpang bisa naik dan turun di Stasiun Bandung.
Yogyakarta, Madiun, Surabaya, Pasar Turi.
dalam rangka pencegahan penyebaran covid sembilan belas
PT KAI tetap membatasi kapasitas angkut kereta api luar biasa.
Tim Liputan CNN.